Dan dalam sambutannya, Presiden Joko Widodo mengajak para tamu dan delegasi.
World Islamic Economic Forum untuk berwisata di Jakarta.
Presiden menyebutkan wisata kelas dunia ada di Jakarta.
Seperti kuliner, golf, spa, dan wisata belanja.
Jakarta is vibrant metropolis, while
You are here, please take some time to enjoy.
Jakarta's world class culinary, golf, spa, and shopping.
I hope you don't mind my praising Jakarta.
Because I was governor.